Miss Grand International asal Paraguay, Clara Sosa, jatuh pingsan.
Usai diumumkan sebagai pemenang Miss Grand International 20.
Sosa akhirnya sadar dari pingsannya setelah mendapat pertolongan.
Hingga kemudian menerima selempang serta mahkota Miss Grand International 20.
Clara Sosa menang setelah mengatakan jika dirinya akan mengunjungi Presiden Amerika Serikat Donald Trump.
Dan meminta Trump menjadi contoh untuk perdamaian, cinta, dan toleransi.
Sosa kemudian mengunggah foto kemenangannya.
Ke akun Instagramnya _ClaraSosa.
Ucapan selamat dari warganet membanjiri kolom komentar.
Di unggahan yang lain, Sosa mengucapkan terima kasih atas dukungan warga Paraguay.
Miss Grand International asal Indonesia Nadia Purwoko.
Juga menorehkan prestasi di ajang Miss Grand International tahun ini.
Nadia berhasil mendapatkan dua gelar.
Yakni sebagai juara ketiga atau runner up kedua.
Dan Miss Media Sosial.
Nadia juga mengunggah foto mengenakan selempang Miss Grand International di akun Instagramnya.
Dalam keterangannya, Nadia mengucapkan terima kasih kepada semua pihak yang telah mendukungnya selama mengikuti Miss Grand International.
Unggahan Nadia ini disukai 36.